Maaf Farouk, ini bukan soal itu.
Kami sedang membicarakan ustadz tambahan untuk mentor santri.
Ana siap, Ummi.
Umi tidak salah sama sekali memilih ana. Ana.
Siap 24 jam.
Ana siap, Umi.
Abang ada perlu apa kemari?
Belum tanda tangan.
tanda tangan dulu dah
Gua kira kenapa?
Udah, gue pinjem badan abang ya.
Posisi gue udah enak ini, ya.
Ngapain sih, Bang?
Baru abang nempel di mobil.
Insya Allah aman.
Abang lihat aja tuh.
Kagak ada yang baret sama sekali tuh.
Iya bener.
kalo gak pernah ngapain
Udah tanda tangan deh.
Kena juga tuh orang.
Ini bener nih mobil gak kenapa-napa?
Mau gue, badan-badan gue mau nempel juga terserah.
Gue mau rebahan di lantai juga di aspal.
Gak apa-apa, terserah gue.
Tapi benar nih ya, mobil ane nggak apa-apa ya.
Dah, mendingan lu pergi sana.
Jangan bergoyang nggak.
Ente yang sohe dong, aduh.
Allah, pakai naik tangga lagi.
Irman, Irman, Irman.
Jangan begoyang gabuk.
Ya Bang Ustadz pegangan ya Bang Ustadz.
Satu, dua, tiga.
Ngapain si Fang?
Apa dia tahu kalau Umi mau mengumumkan hasil istiharahnya Fatin?
Bidadari surga anak.
Bisa jadi udah Ustadz.
Kamu teh cuma nitip surat saja?
Nggak pakai yang lainnya begitu?
Iya sih, Mang.
Tapi insya Allah saya mah yakin.
Surat ini teh bisa lebih daripada coklat dan bunga.
Kamu tuh yang sabar ya.
Nama kamu teh disebut sama Neng Fatin.
Amin ya Allah, amin.
Alhamdulillah tuh, Mang, kalau disebut mah.
Maaf ya, Bang ya.
Itu surat jangan lupa, Mas.
Ana sudah siap mendengar nama Ana disebut.
sebagai nama ya
Sebagai hasil dari istikharahnya Dek Fatin, Umi.
Ana siap lahir dan batin.
Ini bukan soal itu.
Kami sedang membicarakan.
Untuk mentor santri.
Ana siap.
Umi tidak salah sama sekali memilih ana.
Ana siap 24 jam.
Ana siap, Umi.
Ini juga bukan soal itu.
Umi dan para ustadz pengajar yang lain.
Sudah sepakat untuk menunjuk Ustadz Jainal.
Tapi kamu tidak usah khawatir, Faruk.
Ada tugas tambahan dari Umi buat kamu.
Alhamdulillah.
Katakan saja apa tugasnya.
Tugas kamu bantu Mang Kandar di dapur.
Untuk menyiapkan makanan para santri.
Dan kalau bisa.
Bantu masak dan nyuci piring, ya.
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
Aduh.
Apa?
Nah.
Bekas preman.
Lu.
Buat nombokin lu beli cincin.
Mama gak usah khawatir ya.
Insya Allah masih ada suratnya.
Dengan mas kawin cincin suratnya doang.

Lo mau tahu?
Baru gue lamarin Wianti.
Yang bikin gue malu lo.
Buru nggak? Buru, buru.
Di kuping kanan.
Biarin dicaplang sebelah.
Makanya kata emak lo.